Rumana sih, Be. Ibu yakin kita nggak perlu ngejelasin secara transparan buat ninggalin Ramadi.
Kalau orang tuanya nih be yang repot, kita harus tegas, harus lebih keras.
Supaya dia tuh bisa ngelupain Ramadi. Karena kan dia tuh yang punya ambisi ngawinin Ramadi sama Rumana.
Emang ibu udah yakin kalau Ramadi itu bakal suka sama April?
oh cincin pejabat yang aku punya hanya aku sendiri
Manisku beredar, oh, cincin pejabat yang aku punya hanya aku sendiri di kampung ini. Nggak ada yang punya cincin pejabat.
Waduh, kesambet di mana tuh joget-joget?
Kayaknya sih kesurupan jin India nih. Narinya begitu sih ke India.
Udah sembur aja, friend.
Ya batal dong, gua kan puasa. Terus? Bawa aja ke tempat temen gua, Ki Joko Kete.
Astagfirullahalazim, Aki. Aki kok masih aja sih percaya?
Tuh, friend, cucunya yang cantik jelita tuh istighfar. Artinya kagak demen.
Iya tuh, dia kagak mau kalau gue percaya sama begituan.
Dukun-dukun. Nah, buktinya masih percaya.
Kalau lagi
La la la la la.
Cincinku. Ini Umi kenapa sih pulang dari arisan jadi kayak gini? Kenapa sih, Mi?
apa sih mi
Abah and Rumana, you lihat I punya cincin.
Aduh, cantik sekali.
Iya bagus sih Umi, bagus.
Biasa koleksi Ibu Rosa.
Tapi kan cincin Umi udah banyak. Umi ngapain sih beli lagi?
Pokoknya Mi, Abah nyerah deh kalau untuk bayarin.
Abah, kalau bukan Abah yang bayarin, siapa dong?
Ini kan cincin yang luar biasa. Si cincin pejabat cuma satu-satunya yang pakai di kampung nih.
Makanya Umi ambil buat koleksi.
Ih, sempet-sempetnya ngumpulin emas. Warisan gua kagak dibagi-bagi.
Friend, kasih tau friend, biar dia ngerti.
Eh, Maimunah.
Lu kagak.
Aduh, sakit perut terus.
Tuh, begitu tuh kalau ngeles.
Cincinku yang paling indah.
Buka dulu nih, buka dulu nih, taruh di.
Cincinku yang tercantik.
Cincin pejabat cuma yang pakai.
Umi baik.
Tapi ini mesti dicopotin. Ntar kalau kena sabun rusak.
Buka dulu.
Ih, gila, besetel.
Namanya juga cincin mahal.
Tuh, pada lihat tuh semua tuh. Yes, yes.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Masya Allah, Umi kenapa, Bah?
Ya Allah. Kenapa, Mi? Hah? Jatuh? Umi kenapa nangis kayak gini? Ada yang sakitnya, Mi?
Jangan kebanyakan perpelan pada lo.
Bawa dia ke rumah sakit cepet.
Ke rumah sakit ya.
Rumah sakit ya. Gua nggak apa-apa tau nggak lo? Tapi
Masuk di sini.
Cincin pejabat gue.
Lagu sih.
Warisan ayah dulu diurus.
Aja lo, ikut campur aja lo. Aduh.
Cari tongkat dulu ya, biar abah korek untuk ngambil cincinnya ya.
Jangan pakai tangan.
Ntar dia masuk ke dalam, rusak, hilang.
Gue setuju pakai tangan tuh.
Mantap, jangan salah pegang ya.
Eh, udah Din.
Daripada tuh cincin hilang gak karuan.
Mana belum bayar, udah lo kobok.
Ntar lu cuci sama sabun, kelar.
Kalau kagak demi Umi.
Abah nggak mau ngerjain ini nih.
Aduh, gimana nih? Aduh. Aduh, Mi. Cepetan, Bang. Umi udah nggak tahan nih, Bang. Tadi lalu bagaimana, Ma?
Kagak demi Umi.
Abah gak mau lakuin ini.
Ini.
Cium dulu bau nggak? Ya bau dikit. Lagi. Aduh.
Yang terakhir.
Friend. Akhirnya.
Daripada hilang lagi, mendingan gue masukin dulu di sini.
Aduh, cantik ya.
Gua sabun nih dah.
Hebat perjuangan lo, Din.
Perjuangan seorang Muhyiddin.
Masih bau gak tuh tangan lo?
Sabun dulu.
Aduh, gimana nih?
Soal Rumana sih, Be.
Kita nggak perlu ngejelasin.
Secara transparan buat ninggalin Ramadi.
Kalau orang tuanya nih be yang repot.
Harus lebih keras.
Supaya dia tuh.
Bisa ngelupain Ramadi.
Karena kan dia tuh.
Emang ibu udah yakin?
Kalau Ramadi itu.
Bakal suka sama April.
Masalahnya kan selama ini kita tahu.
Ramadi itu udah cinta mati sama Rumana.
Ah, yang penting tuh be.
Ibu tuh udah lega kalau Rumana sama.
Ramadi putus.
Kalau April itu kan cuma sebagai calon aja be.
Ibu sendiri juga belum sreg.
Ya, ibu masih.
Nyari yang lebih cantik.
Lebih perhatian lah buat anak kita.
Dan yang penting.
Dia keturunan yang.
Nggak pengeretan kayak orang tuanya.
Terus dari mana ibu tahu kalau
Ramadi itu dia benar-benar ngejauhin Rumana.
Ya buktinya kemarin kan Babe lihat sendiri.
Ramadi gak mau ngangkat.
Teleponnya dari Haji Muhyiddin.
Itu tandanya apa? Kalau tahu reaksinya.
Kayak begini cepetnya.
Tau gitu dari dulu aja.
Ibu jodohin si Ramadi sama si April.
Tapi juga.
Soalnya si April itu.
Lebih mementingkan kerjaan.
Ini gue bisa dari kerja.
Dia pulang sebentar, terus dia pergi lagi.
Nah, nanti buat anak kita sama cucu-cucu kita.
Kalau ibu rasa juga si April.
Ntar anak kita jadi keteteran juga.
Dia mikirin diri sendiri.
Udah deh, daripada ibu repot-repot.
Cariin jodoh buat Ramadi.
Mendingan kita
Bye.